Meremehkanku? Apakah kalian lupa? Aku adalah raja yang tampan, mempesona, dan juga berwibawa.
Neng, buat saya ini mah. Atuh. OMG, Neng, airnya meni manis pisan ya teh.
Itu kan tidak dikasih gula. Aduh, kan manisnya teh ada di wajah Neng Lilis atuh.
Bisa aja bikin saya jadi terbang. Lilis pingin terbang.
Nanti sama Ki Amin dibawa atuh ke awan barengan sama pelaminan.
Iya atuh, Neng.
Ini teh apa, Neng Lilis? Meni pedas. Itu kan sambal buat prajurit, Kang. Waduh.
Sambal. Aduh, ayo Neng Lilis atuh nyimpen teh bet kana cangkir. Kenapa sama gelas atuh?
Cara kasar kayak lilis.
Neng, kasihin sama ulekan ya, Neng, biar saya urek nih orang.
Ini ada-ada saja tuh.
Nanaonan sih megang-megang we tangan itu kamu. Emangnya saya teh cowok apakah?
Cowok apakah? Cowok apakah? Cowok apa?
Maksud eta teh eta. Yeuh.
Dengerin sama kamu. Sini, dengerin kuping. Sama kamu, dengerin sama kuping kamu.
Bukan sama mulut. Kamu jangan suka-suka deketin Lilis.
Emangnya telinga saya teh bolot?
Pakai diteriak-teriakin segala tuh.
Sok kegantengan segala rupa teh.
Saya memang udah ganteng atuh.
Kita ngadakan sayembara. Siapa yang menang itu dapat lilis.
Yuk, ayeuna mah bersaing.
Aku adalah Maharaja.
Gusti Prabu Amukmarukul.
Dari kerajaan besar Japura.
Yang tampan, rupawan dan mempesona.
Harus melakukan pekerjaan busuk ini.
Karena Raden Kian Santang.
Yang sudah bikin malu aku.
Awas kamu, Kian Santang.
Eta masih banyak yang kotor. Bersihkan tah.
Ya, baik Nyai. Nanti saya akan bereskan semuanya.
Awas ya kalau nggak dibersihkan.
Marukul, bukan marilah kemari.
Jadi tukang sasapu.
Mendingan atuh jadi tukang sasapu.
Daripada hukumannya nanti.
Misalkan dia masukin ke kandang macan.
Yang mukanya mirip buah kecapi.
Jangan banyak bicara kamu.
Jangan marah-marah atuh.
Prabu Amuk Marukul.
Hukumannya pasti akan ditambah.
Kamu jangan menertawakanku seperti itu.
Atau mulut kalian akan aku robek.
Aman, kenapa Kasumat?
Eh, aman, ke mana?
Kamu teh ngapain?
Tuh lihat-lihat pohon mangga.
Keur ngidam kamu teh?
Boleh saya minta mangganya?
Terima kasih.
Kamu teh lagi ngidam.
Tahu aja kamu.
Heh.
Mah rompang.
Benar-benar kalian sudah berani meremehkanku.
Apakah kalian lupa? Aku adalah raja yang tampan, mempesona, dan juga berwibawa.
Apaan lagi dihukum?
Benar-benar kalian tidak bisa aku maafkan.
Aduh, Amin amak.
Mohon maaf Tuan Gusti Amuk Marugul.
Kau sedang dalam masa hukuman.
Jadi tidak boleh marah.
Apalagi sampai memukul orang. Tuh.
Tapi pendekar yang
Mirip buah kecapi ini.
Sudah berani menyuruhku untuk mengambil buah ini.
Mereka tidak bisa aku maafkan.
Punten atuh Prabu Amuk.
Pan Prabu Amuk mah atuh tinggi.
Kita mah pendeknya.
Apalagi kan Prabu Amuk teh lagi dihukum atuh.
Sok, kalau nggak mau jalan.
Pendekar bodoh.
Aku akan mengambil buah ini.
Ayo buru atuh petik, heh.
Udah saya nggak sabar ini teh.
Ayo buru atuh petik.
tuh betul lagi tuh yang lima belas orang tuh
jemput sudah cukup
gini juga lah
Aku

Kamu teh.

ini tuh buat makanan diri
Gelis. Terima.
Prabu Amuk.
Kamu yang aku bunuh nanti.
Adalah pendekar bodoh itu.
Benar-benar kurang.
Pacar.
Sampai jumpa.